Ya, seperti halnya warga di Sulawesi Barat, 3,5 juta rakyat Aceh juga menggantungkan harapan di pemilihan gubernur dan juga wakil gubernur Aceh periode 2017.
Bersama dengan pemimpin baru nanti, rakyat menanti perubahan Aceh yang lebih baik.
Ajang Pilkada serentak tahun ini juga menjaring 20 bupati dan juga wali kota seluruh Aceh.
Mencari peruntungan dari menjual lauk pauk di kios pinggir jalan di sudut kota Banda Aceh menjadi keseharian Evi.
Sudah 3 tahun terakhir, ia menggeluti pekerjaan ini demi menyokong penghasilan keluarga.
Namun, tak mudah bertahan menjajakan lauk serba Rp5.000 di tengah melonjaknya harga ikan dan bumbu dapur saat ini.
Evi harus pintar-pintar menyiasati agar tidak malah jatuh merugi.
Maka tak salah jika ibu dua anak itu pun menggantungkan harapan pada pergelaran pemilihan kepala daerah Aceh kali ini.
Warga seperti Evi berharap pemimpin baru Aceh nantinya adalah
Sosok yang mau peduli terhadap perekonomian masyarakat kecil.
Sama halnya dengan Evi, harapan perubahan juga diimpikan 3,5 juta rakyat Aceh lainnya.
Pemimpin Aceh yang lahir dari pilkada serentak diharapkan dapat membawa Aceh ke arah yang lebih baik.
Enam pasangan calon gubernur Aceh bertarung pada Pilkada 2017.
Diusung partai politik dan tiga lainnya dari jalur independen.
Pemimpin yang dibutuhkan Aceh ke depan adalah pemimpin yang tahu dan mengerti tentang bagaimana masyarakat Aceh dan apa yang dibutuhkan oleh Aceh saat ini.
Yang mampu membawa Aceh ke depan yang lebih baik, mampu mengentaskan.
Angka kemiskinan.
Harapan saya semakin lebih baik.
Siapa pun yang jadi pemimpin kita, kita tentu berharap akan lebih baik dari sebelum-sebelumnya.
Jika pergelaran pilkada memberi harapan bagi warga Aceh.
Hingga 11 tahun pasca perdamaian di Aceh, provinsi di ujung terbarat Indonesia ini masih saja terjebak pusaran kemiskinan.
Data Badan Pusat Statistik akhir 2016 bahkan menempatkan Aceh di urutan kedua provinsi dengan penduduk termiskin se-Sumatera.
Atau peringkat ketujuh dari 34 provinsi se-Indonesia.
Di tengah melimpahnya dana otonomi khusus yang digelontorkan pemerintah pusat setiap tahun.
Dengan peningkatan penerimaan 11% per tahun, pada 2016 saja Aceh menerima dana otonomi khusus mencapai 7,7 triliun rupiah.
Adapun selama 20 tahun jangka waktu dana otsus, Aceh ditaksir akan menerima 163 triliun rupiah hingga 2000.
Dari sudut pandang itu, Pilkada Aceh 2017 memiliki makna penting.
Pakar komunikasi politik dari Universitas Syiah Kuala, Dr. Effendi Hasan menyebut,
Pilkada 2017 adalah momen perubahan bagi Aceh.
Ini saya melihat ketika kita mengatakan mengapa pilkada penting sekali bagi masyarakat.
Saya pikir ini merupakan satu kontestan 5 tahun sekali untuk memilih pemimpin.
Pemimpin yang diharapkan oleh masyarakat yang mampu melakukan perubahan kepada masyarakat.
Terutama membawa Aceh ini lebih baik.
Untuk itu, janji politik calon gubernur Aceh harus benar-benar direalisasi.
Visi dan misi calon untuk mesejahterakan rakyat juga harus sepenuhnya diperjuangkan.
Agar ketimpangan ekonomi tidak terus merongrong masyarakat Aceh.
Februari 2016, BPS merilis ada 182 ribu pengangguran di Aceh.
Dengan persentase 8,13% atau melebihi angka pengangguran nasional.
Pengangguran di ajang yang terbanyak keempat setelah Kepulauan.
Riau, Kalimantan Timur, dan Jawa Barat.
Tingginya tingkat pengangguran membuat rakyat Aceh jelas membutuhkan lapangan kerja.
Pembenahan sektor pertanian, serta penyediaan layanan pendidikan berkualitas.
Dan akses permodalan untuk pengusaha kecil juga dinanti rakyat di bumi Nangro.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.